Maraknya disinformasi menjelang pemilu tahun ini mendorong raksasa teknologi Google untuk turut andil memerangi hoax.
Sejumlah cara dilakukan Google Indonesia untuk membantu penyelenggara pemilu dalam mensukseskan pesta demokrasi terbesar di Indonesia.

Kedewasaan berpolitik dari kita semua untuk bisa menempatkan diri secara tepat untuk mengedepankan etika politik dalam berkompetisi.
Yang kedua, hoax pemilu kepada penyelenggara dan penyelenggaraan pemilu.
Menurut kami bukanlah dibuat secara asal-asalan, bukanlah dihadirkan dengan tujuan iseng-iseng.
Tapi untuk mempengaruhi, mendegradasi, mendelegitimasi penyelenggaraan pemilu. Dan ini masih berlangsung.
Menurut data dari Kementerian Komunikasi dan Informatika, ada sekitar 800.000 situs yang terindikasi sebagai penyebar hoax di Indonesia.
Menurut Masyarakat Anti Fitnah Indonesia, penyebaran hoax dimanfaatkan orang tertentu untuk menebarkan keresahan.
Dan meningkatkan sikap saling mencurigai di kalangan masyarakat.
Adapun penyebaran hoax kini turut diduga menjadi penyebab banyaknya warga yang memilih absen dari pemilu.
Hoax itu memang dipergunakan sebagai senjata kompetisi untuk memenangkan kompetisinya gitu ya, atau menurunkan kemungkinan lawan untuk menang.
Tetapi saat ini justru dampak.
Hal tersebut nggak terlalu signifikan.
Karena yang terjadi adalah hoax yang dipergunakan selama kontestasi Pilpres ini justru tidak berdampak pada peningkatan elektabilitas yang didukung.
Sama sekali tidak.
Karena hoax yang dibuat kemudian hanya dikonsumsi oleh kelompoknya aja, dinikmati oleh mereka, dijadiin bahan ketawaan.
Tapi tidak pernah bisa membuat orang lain kemudian mau jadi mendukung pihaknya.
Nah, di sisi yang sama.
Justru ada orang-orang yang mulai lelah dengan proses pilpres yang saling lempar hoax dan saling lempar fitnah ini.
Ini adalah orang-orang yang memutuskan untuk saya mau keluar aja dari proses pilpres. Saya nggak.
Dampak negatif penyebaran hoax inilah yang mendorong raksasa teknologi Google Indonesia untuk lebih proaktif memerangi hoax.
Google Indonesia bersama KPU, Bawaslu, dan Perludem.
Turut memanfaatkan teknologi informasi untuk mempermudah masyarakat Indonesia.
untuk mempermudah masyarakat indonesia
Informasi mengenai calon wakil rakyat.
Google Indonesia turut mendorong peserta pemilu.
Untuk memanfaatkan perlindungan dari Denial of Service Attack atau DDoS.
Agar dapat terlindungi dari hackers atau peretas. Mumtazat.